Dan itu menunjukkan bahwa apa yang kita dalilkan selama ini sama pemikirannya dengan.
Oleh pemohon satu maupun pemohon dua, baik terjadinya kecurangan-kecurangan pemilu.
Kebahagiaan dan rasa syukur atas kehadiran Presiden PKS, Sekjen, dan seluruh jajaran.
Halo Sobat Kompas TV, kembali lagi di program Netizen on Netizen bersama saya Sinta Milenia.
Nah, di minggu ini seperti biasa kita sudah menyiapkan berita-berita yang paling banyak disorot oleh netizen.
Kira-kira berita apa saja ya? Yuk kita simak satu-satu beritanya.
Oke, langsung ke berita yang pertama nih yang disoroti oleh netizen tentang Mahkamah Konstitusi.
Yang telah memutus perkara sengketa Pilpres 2024 dengan menolak seluruh gugatan paslon 01 dan 03.
Serta terdapat 3 hakim dissenting opinion.
Nah, pihak 01 ini menyoroti dissenting opinion tersebut.
Dan menuntut pembuktian yang lebih.
Nah, untunglah Prof. Saldi Isra mengatakan seharusnya sidang seperti ini adalah sarana untuk menambah keyakinan hakim.
Nah, berita dengan judul Kata Kubu Anies Muhaimin usai MK tolak gugatan.
Apresiasi dissenting opinion tiga hakim MK ini mendapat views sebesar

Lalu gimana ya reaksi netizen? Yuk kita baca satu-satu komentarnya.
Oke Sobat Kompas TV, kita langsung bacakan komentar dari netizen yang pertama ini dari
Bunyinya, hukum adalah kepastian bukti bukan asumsi, narasi, dan fitnah.
Nah, sahabat Kompas TV, putusan Mahkamah Konstitusi
Ini bersifat final dan mengikat ya.
Lanjut ke netizen yang kedua, ada dari @ddmulyadi.
Bunyinya, suara rakyat banyak yang menentukan, bukan suara elit politik yang punya kepentingan.
Jadi maksudnya ini kita harus menerima pilihan sebagian besar rakyat Indonesia.
Ke netizen yang terakhir atau netizen yang ketiga, ini ada dari @aguswono-cf9ru.
Suara rakyat mau Anda anulir, suara rakyat adalah bentuk kedaulatan.
Jadi hormati demokrasi, suara terbanyak itulah yang harus dijalankan.
Kalau netizen ini hampir sama seperti netizen sebelumnya ya.
Jadi intinya kita harus menerima pilihan sebagian besar rakyat Indonesia.
Oke Sobat Kompas TV, kita lanjut nih ke berita populer kedua yang paling banyak disoroti oleh netizen.
Ini datang dari PKS dan PKB yang mengadakan pertemuan pasca pertemuan Surya Paloh.
Dengan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Nah, PKS dan PKB ini membuka suara atas keputusan Nasdem yang mendukung pemerintahan Prabowo Subianto.
Yuk kita simak videonya berikut ini.
Enggak ada, kita belum tahu dengan Nasdem perkembangannya apa.
Yang jelas Nasdem itu Pak Surya itu senior kita.
Paling cantik dalam bermain politik dan matang.
Kalau mau cara yang terbaik kita ikuti, ya kita ikuti.
Tinggal kita lihat nasihat. Kita belum dengar bagaimana selanjutnya.
Saya rasa cukup ya, ada lagi yang belum terjawab?
Nah, itu tadi ya Sobat Kompas TV video cuplikannya.
Nah, sekarang kita coba baca satu-satu nih komentar netizen yang sudah kita rangkum.
Oke, kita langsung ke komentar netizen yang pertama dari
@eniwidayanti1095. Bunyinya seperti ini.
Mohon jangan berpisah koalisi PKS dan PKB.
Kami rakyat sangat berharap selalu kompak, amin.
Kita berharap semuanya selalu kompak ya.
Oke, kita lanjut ke komentar netizen yang kedua dari
Bunyinya, politik itu dinamis, bisa jadi lawan, bisa jadi kawan.
Netizen ini mengatakan bahwa politik itu dinamis.
Lawan bisa jadi kawan, pun sebaliknya.
PKS dan PKB bersatu untuk perubahan Nasdem.
Cari aman terserah ke mana.
Rakyat menginginkan sejahtera pastinya.
Waduh, apa bener ya cari aman?
Berita terakhir yang menjadi sorotan netizen masih seputar Mahkamah Konstitusi.
Yang menolak gugatan sengketa Pilpres 2024.
Dari pasangan calon nomor urut 01 dan 03.
Nah, kali ini pihak Prabowo Gibran sebagai termohon angkat bicara terkait putusan tersebut.
Pasangan calon terpilih dalam pemilihan umum Presiden Wakil Presiden 2024.
Yaitu pasangan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Selanjutnya kita juga sudah sama-sama mendengar tadi ada tiga orang hakim menyampaikan dissenting opinion.
Pendapat yang berbeda.
Tapi seluruhnya punya pendapat yang hampir sama.
Dan putusannya menurut mereka pertama adalah meminta seharusnya permohonan dikabulkan sebagian.
Yaitu dilaksanakan pemilihan umum presiden ulang di beberapa provinsi di tanah air.
Tapi satu hal yang tegas adalah bahwa dalam putusan itu.
Dissenting opinion itu tidak menyinggung sama sekali tentang diskualifikasi.
Kira-kira bagaimana ya komentar netizen?
Langsung saja yuk kita simak.
Langsung kita bacakan komentar netizen yang pertama dari @aisyah_almanda7344, bunyinya,
Akhirnya berakhir drama Pilpres 2024.
Bersatulah Indonesiaku, semoga Allah selalu melindungi bangsa ini.
Dari komentar netizen yang ini, mungkin maksudnya netizen ini berharap usai Pilpres 2024 rakyat Indonesia ini kembali bersatu untuk membangun negara ini.
Lanjut ke komentar netizen yang kedua dari @mutrakartini5862, bunyinya,
Kami seluruh rakyat yang mendukung 02 sungguh sangat berterima kasih kepada tim hukum Pak Yusril.
Kalau dari komentar ini nih, netizen yang mendukung paslon 02 ini.
Sangat berterima kasih ya atas perjuangan Pak Yusril yang berjuang nih dengan kawan-kawannya selama sidang di MK.
Oke, ke komentar yang terakhir, netizen yang ketiga dari @condrokirono-uo4wf, bunyinya,
Ini baru contoh yang pasti dan positif, baik bagi seluruh rakyat NKRI, tidak omon-omon saja.
Terima kasih banyak Pak Yusril dan seluruh timnya.
Nah, netizen ini menilai perjuangan dari tim hukum paslon 02 ini.
Tidak omon-omon saja ya.
Nah, oke Sobat Kompas TV, itu tadi ya berita-berita yang paling banyak disorot oleh netizen.
Terima kasih untuk kalian yang sudah menonton program Netizen on Netizen sampai akhir.
Jangan lupa untuk like, comment, dan share video ini.
Dan jangan lupa untuk klik tombol subscribe pada channel Kompas TV.
Sampai jumpa di program Nuan berikutnya.